Baik, pernyataan menghebohkan mulai muncul dari ruang sidang Pansus Angket KPK di DPR.
Saksi yang dihadirkan Yulianis yang merupakan mantan kasir proyek-proyek koruptif Nazaruddin.
Menyebut mantan pimpinan KPK pernah menerima uang dari Nazarudin.
Benarkah ini salah satu fakta tentang KPK yang memang ingin diungkap ke publik oleh pansus angket?
Ataukah hanya sebagai pembentukan opini buruk tentang KPK ke publik?
Sudah bersama saya malam ini di studio Elsa Sharif, pengacara dari Muhammad Nazaruddin.
Terima kasih sudah hadir di CNN.
Dan kemudian ada Tama S. Langkun, peneliti dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Selamat malam, Bang Tama.
Malam, Mas Indra.
Dan ada Arteria Dahlan yang merupakan anggota Pansus Hak Angket KPK.
Selamat malam, Bang Arteria.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Terima kasih sudah hadir.
Saya akan memulai perbincangan ini tentu saja meminta tanggapan dari Bu Elsa Sharif langsung.
Tapi memang tadi sudah dijelaskan.
Tapi saya ingin mengajak lagi untuk menyimak pernyataan persis dari Yulianis.
Tentang adanya komisioner atau mantan komisioner KPK.
Atau mantan pimpinan dari KPK yang disebut menerima.
Sanksi untuk pemberian uang ke komisioner KPK itu.
Minarsih, dan Marisima Tondang.
Dan yang memfasilitasi itu semua adalah Ibu Elza Syarief.
Di kantornya Ibu Elsa Sharif.
Jadi di ruangan itu ada Minarsih.
Elza Syarief.
Dan Minarsi, Elza Syarif, Hasim, dan Pak Pandu sendiri.
Waktu itu Ibu Minarsi kan menjadi tersangka di KPK.
Dia bertemu sama Pak Adnan Pandu ini.
Bu Min langsung mau kejar Pak Pandu untuk minta tolong.
Karena dia kan sudah memberi uang ke Pak Pandu.
Itu ada kejadian lain nggak Bu yang Ibu ketahui atau Ibu dengar dari pihak lain?
Yang terkait pemberian uang yang terhadap komisioner atau penyidik.
Atau siapa pun yang dari institusi KPK.
Kalau yang saya tahu itu.
Yang saya tahu itu.
Yang dibicarakan teman.
dalam.
Untuk kasusnya Nazaruddin ya.
Baik, Bu Elsa silakan langsung ditanggapi.
Benarkah Ibu yang memfasilitasi pertemuan itu antara Minarsi
Kemudian di situ ada Marisi Matona yang disebut.
Dan ada Pak Adnan Pandu sendiri yang sebut menerima uang itu.
Saya pastikan tidak ada peristiwa itu.
Tapi saya mesti koreksi dulu.
Yulianis bukan kasir.
Karena ada kasir yang lain ya.
Dia adalah wakil direktur bagian keuangan Permai Group.
Posisinya penting.
Posisinya justru utama.
Dia kedudukannya sama tingginya dengan Nasaruddin.
Yulianis sama tingginya.
Itu kita punya strukturnya sendiri dan itu sudah di persidangan.
Jadi nggak perlu kita bantah-bantah karena itu dari persidangan.
Dan semua keuangan di tangan dia.
Jadi misalnya memberikan kepada DPR.
Memberikan kepada si A, si B, semua pejabat.

Yang berkaitan.
apapun yang berkaitan dengan itu
Pada terpidana.
apapun yang berkaitan dengan itu

Semuanya di tangan.
apapun yang berkaitan dengan itu

Dan kemudian data-data itu tercatat.
Tanda terima orang-orang yang ambil.
Kayak Rosa, siapa, siapa, siapa itu.
Itu semuanya tanda terimanya dari Yulianis.
Dan tersimpan oleh Yulianis.
Dan kemudian disita oleh KPK.
Nah, jadi saya jadi miris sekali kenapa pelaku utama justru.
Saya bilang dia pelaku utama.
Julianis pelaku utama justru.
Ya, saya justru bilang.
Dari sejumlah kasus korupsi.
Semua ini yang Permai Group, penggunaan uang itu dia pelaku utama.
Katanya anak buahnya si misal.
Kan dia udah dihukum, kita udah nggak bisa cerita lagi ya.
Otaknya yang mana dia menerima perintah dari Anas.
Dan kemudian menyalurkan, keluarkan uang sekian.
Kan dia tahu, dia bukan orang bodoh.
Dia bisa catat ini DPR kan nyuap.
Kenapa sampai sekarang saya lihat kok KPK tidak membuat dia sebagai tersangka dan diproses.
Dan saya sudah minta lebih.
Oh, justru Anda berbalik menanyakan ketika sebenarnya ingin saya tunjukkan selanjutnya.
Bahwa ada pernyataan Yulianis yang menyatakan bahwa heran kepada KPK.
Kenapa mengistimewakan seorang Nazarudin?
Jadi Anda justru menjawab justru sebaliknya.
Kenapa mengistimewakan Yulianis?
Sekarang saya jawab ya.
Dia tidak pernah di BAP di kantornya KPK.
Dia di BAP di Ritz Carlton karena itu ada BAP-nya.
Julianis yang
Oleh KPK.
Terus sudah tuh di BAP di ini kita bicara Wisma Atlet ya.
Di BAP di satu apartemen yang mewah ya, lupa saya di daerah mana ya.
Terus kemudian dia ditemukan dokumen dokumen ini semua tanda tangan dia semua.
Ya, pemberian uang.
Dia ketemu vendor-vendor dan supplier-supplier dan ketemu orang-orang DGI yang.
Duta Graha Indah.
Nah, yang itu masalah uang-uang itu.
Dia terima uang itu, cek semuanya.
Dia, tidak ada orang lain yang berkuasa terhadap uang itu.
Data ini sudah anda laporkan ke KPK juga?
Itu bukan sudah dilaporkan.
Dan terus kemudian dia sempat mau melarikan uang itu, tapi dokumen itu ketangkap sama KPK.
Jadi KPK semua udah punya komplit.
Dan kemudian ada uang dengan mata uang rupiah, dolar Singapura sama dolar Amerika.
Ada Hongkong juga itu tersita kurang lebih hampir 10 M.
Dan itu disita oleh KPK dan diakui oleh Pak Novel Baswedan di persidangan.
Kan Pak Novel juga jadi saksi.
Dan kemudian terbukti juga KPK melepaskan uang itu kepada.
Yulianis.
Dan Yulianis bikin rumah.
Terus udah tuh kemudian uang itu dibagi-bagi sampai Nazaruddin menanyakan.
Kalau kamu bilang saya bosnya dan ini uang saya, mengapa kamu bagi-bagikan uang itu?
Dan kamu gunakan uang itu tanpa izin saya.
Berarti kamu yang berkuasa digituin.
Nah, itulah setiap fakta-fakta itu saya laporkan ke KPK untuk jadi tersangka.
Kelihatannya tidak ditanggapi.
Bisa mengerti KPK mungkin punya suatu strategi mengalem dia untuk membuka.
Tapi ini udah kelewatan, nggak bisa dihentikan.
Sekarang bumerang makan.
Bumerang bagi KPK, dia kelihatannya mau menghancurkan KPK, saya bilang.
Padahal selama ini diistimewakan KPK menurut Anda gitu ya?
Kalau saya mau ketemu aja kagak bisa, dan untuk menjemput Neneng loh.
Tapi begini, oke, itu satu hal yang lain, ini baru muncul.
Tapi satu hal yang lain adalah.
Tentang uang yang mengalir ke mantan komisioner tadi Anda sebutkan tegas tidak ada.
Tapi kan itu cerita Yulianis dari Minarsi sebenarnya kan.
Dia mengetahuinya dari cerita seorang Minarsi.
Ibu sendiri mengenal Minarsi tidak?
Kalau Minarsi sendiri mukanya lupa-lupa ingat.
Karena itu kan jadi saksi semua di persidangan.
Kalau namanya apal banget saya.
Karena itu di BAP ada.
Dan diulang-ulang setiap kali beri keterangan.
Marisi Matondang saya pernah juga ketemu itu di persidangan, dia bawa makanan untuk si siapa.
Nah sekarang saya ngapain terlalu heboh untuk bantah-bantah.
Kita bicara KPK punya data tentang sebagai komisioner Pak Pandu itu pernah keluar nggak?
Terus ketemu saya.
Terus lihat aja di teleponnya, pernah nggak saya hubungi Pak Pandu tuh untuk Ketemu. ketemu?
Maksudnya mekanisme komisioner bertemu orang lain itu nggak akan semudah itu maksudnya?
Mau ketemu resmi aja saya sendiri sebagai advokat kadang-kadang merasa terhina.
Saya bilang kita kan sama-sama dibentuk undang-undang.
Harusnya saya ketemu untuk membicarakan kasus walaupun masalah teknis seperti jemput Neneng itu kan sah-sah aja.
Buktinya kan KPK jemput juga.
Nazaruddin di mana tuh di Amerika Latin. Nah,
Saya mau jemput karena dia punya paspor udah dicabut.
Dia punya anak tiga kan bareng-bareng jemput, kasihan. Nah.
Sampai si Neneng itu sampai dibantu orang Malaysia juga.
Akhirnya orang Malaysia dihukum 7 tahun itu naik naik apa tuh kapal-kapal yang membahayakan dengan TKI ilegal.
Masuklah di Batam.
Terus udah tuh pulang ke rumah.
Terus baru ditangkap.
Padahal saya sebetulnya mau menyerahkan kepada KPK.
Jadi intinya tidak ada Pertemuan itu. Pertemuan aja nggak ada.
Nggak ada, apalagi menyebut nama ibu itu Anda tidak mengetahui sama sekali.
Itu nggak ada itu ya?
Oke, nanti kita akan ke Bang Arteria.
Tapi kita jeda dulu ya Bang Arteria.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
kepala raya kepala singkai
Sekarang saya akan ke Bang Arteria dari Pansus Angket KPK.
Bang Arteria sebenarnya menghadirkan Julianis ini semangat awalnya apa sih?
Karena ada beberapa pihak atau masyarakat yang juga bertanya begitu.
Tidak semuanya, ini sebagian ya.
Kenapa yang dihadirkan para terpidana?
Kemudian yang didatangi waktu itu di Sukamiskin.
Kita lihat tadi ada gambar Bang Arteria juga di Sukamiskin.
Itu juga.
kemudian dihadirkan terpidana kemarin muktar efendi
Kemudian dihadirkan terpidana kemarin Mukhtar Effendi.
Lalu Yulianis yang kemudian cerita banyak hal seolah kemudian akhirnya sebagian orang menganggap ini menjadi sebuah opini publik.
Dan kemudian justru dibantah oleh Bu Elsa.
Apa sebenarnya semangat menghadirkan Yulianis ini kalau tujuannya kemudian korelasinya di mana? Kalau
Ya, pertama saya juga ingin mengkritisi sedikit topik hari ini, serbuan tudingan ke KPK dari Senayan.
Kan kami sama sekali tidak pernah melakukan tudingan.
Yang kami lakukan adalah proses ketatanegaraan ini.
Penyelidikan hak angket yang justru harusnya menjadi pembelajaran bagi semua pihak.
DPR memanggil orang dipertontonkan.
Nggak pakai rahasia-rahasia, jangankan kuasa hukum.
Orang yang nggak ngerti hukum pun kita buka matanya lebar-lebar.
Dan kami lakukan itu dengan sumpah.
Jadi barang siapa yang melakukan pemalsuan.
Memalsu keterangan atau melakukan kebohongan.
Ada sanksi hukumnya.
Bisa 7 tahun.
Kalau dalam persidangan 9 tahun, Bu Elsa juga tahu.
Dan mereka yang kita hadirkan itu sudah mempersiapkan ya dalil.
Tidak hanya dalil, tapi juga bukti bukti dan saksi saksi.
Serta bersedia untuk dikonfrontir.
Bersedia untuk dikonfrontir.
Buktinya ada, saksinya ada.
Mengenai pertanyaan kenapa kita harus ke penjara.
Pansus ini melakukan penyelidikan.
Terkait empat hal.
Kelembagaan kita sudah terkait dengan ahli.
Ahli tata negara, ahli pidana.
Terkait dengan tata kelola keuangan juga sudah.
Kita sudah ke BPK.
Terkait dengan masalah aparatur, kita akan datangkan Menpan minggu depan.
Terkait dengan irregularities, penyimpangan-penyimpangan.
Tentunya kita harus membuka mata kita.
Bagi mereka yang dalam keadaan bebas, kita buatkan yang namanya posko pengaduan.
Bagi mereka yang ingin bertemu.
Kita lakukan yang namanya forum audiensi.
Setiap hari kita audiensi.
Seperti hari ini dari mahasiswa Trisakti tadi ya.
Kemudian yang tidak dalam keadaan bebas.
Ini juga kita harus fasilitasi.
Makanya kita datangkan.
Datang ke mereka.
Kenapa? Mereka yang melihat, mendengar, dan mengalami sendiri.
Ya, proses penyidikan, proses penegakan hukum yang ada di KPK.
bukan dari keganjilan kelemahannya
Sama sekali tidak.
Jangan permasalahkan kita.
Ketemu sama narapidana.
Apalagi setelah kita ketemu dengan narapidana.
Banyak ditemukan fakta.
Dipaksa mempertanggungjawabkan dan bertanggung jawab secara hukum.
Atas perbuatan yang tidak dia lakukan sama sekali.
Nanti kita buktikan di situ.
Itu nggak mengesampingkan proses peradilan yang selama ini?
Ada sudah inkrah semua.
Silakan aja sudah inkrah.
Ya, berkekuatan hukum tetap.
Proses peradilan sebelumnya kan tuh ada jalan dan waktu buat mereka untuk membuktikan bahwa mereka.
Ini yang dia katakan.
Dan membuat kita semua terharu.
Bagi kami semua katanya.
Pintu dunia ini sudah gelap gulita.
Tertutup untuk mencari keadilan.
Dengan adanya pansus ini.
Kami kembali untuk.
Luar biasa ini saya katakan.
Waduh, kalau Mas ada di sana.
Bagaimana suasana kebatinan orang mencari keadilan.
Ya seperti itu.
Wah, itu kan narapidana.
Berapa banyak keterangan narapidana yang dipakai oleh KPK untuk menghukum orang?
Saya bisa buktikan nanti saya beberkan perkara-perkaranya.
Jangan kita mencari kebenaran.
Mencari kebenaran disesatkan.
Dan selalu ada justifikasi yang mengatakan melemahkan KPK.
Kalau saya jadi KPK saya katakan.
Sederhana, tidak benar.
Saya salut sama beliau.
Dia datang, dia katakan tidak benar.
Yang benar seperti ini faktanya.
Syukur-syukur kalau Bu Elsa mau ke teman-teman di kepolisian.
Keterangan palsu di forum DPR.
Hukumannya 7 tahun.
Itu lebih beradab lagi.
Ada nama nama seperti kemarin yang disebutkan Julianis misalnya.
Apa namanya, mantan komisioner KPK, pimpinan KPK yang disebut menerima uang.
Itu kan muncul dari Yulianis.
Bu Elsa saja tadi sudah mengatakan tidak.
Tapi kan demi mencari kebenaran.
Apakah nanti pansus juga akan memanggil Pak Adnan Pandu ini untuk benar atau tidak?
Percayakan sama kita.
Kita ingin membangun peradaban baru.
Proses pencarian kebenaran itu.
Mengenal yang namanya Audi et alteram partem.
Harus didengar keterangan dua belah pihak.
Kemarin forumnya mendengar keterangan Yulianis.
Nanti kita akan konfrontir.
Keterangan itu benar.
Bu Elsa tadi bersedia.
Kita akan konfrontir.
Teman-teman lain yang kepentingan hukumnya terganggu terkait dengan pernyataan saksi yang tiga orang itu.
Kita akan konfrontir.
Sehingga pada akhirnya.
Tidak hanya pemahaman kami yang pansus.
Ya, karena ini sifatnya terbuka.
Akhirnya akan dibangun kesepahaman bersama terkait dengan suatu fakta.
Jadi tudingan bahwa pansus.
Tidak ada itu.
Makanya kalau dikatakan ada tudingan.
Sebuah opini yang buruk kepada KPK.
Perlu diketahui, Mas.
KPK bisa hebat, bisa besar menurut dia.
Karena DPR bersama pemerintah membuat undang-undang yang kita katakan diskriminatif.
Memberikan anggaran yang sangat diskriminatif.
Satu satker 800 miliar.
Kejaksaan 500 satker dikasih duit berapa?
Jadi wajar dengan kewenangan yang hebat itu.
Dia bisa melakukan upaya-upaya penegakan hukum yang
Quote unquote sedikit berlebih lah itu.
Jadi karena DPR dan sekarang DPR mau mengawasi dan juga mungkin menyelidiki keganjilan-keganjilan, jangan.
Hak angket ini.
Bukannya kita mau mengawasi.
Terkait hasil pengawasan.
Yang ada di mana?
Pengawasan kami yang sudah kita lakukan.
Yang normatif hukumnya diatur.
Di konstitusi diatur.
Kemudian di undang-undang diatur.
Ini kan adalah buah ya.
Hasil dari tindak lanjut pembahasan di Komisi 3.
Kesimpulan rapat yang diparipurnakan menjadi angket.
Setiap kita lakukan pengawasan begini terus.
Tata kelola keuangan susah.
Bicara mengenai aparatur, ngasih SOP-nya aja susah sekali.
Bicara mengenai irregularities nggak pernah mau ngaku.
Wah, kita benar, ini benar, Anda pro koruptor.
Mengkritik KPK dikatakan pro koruptor.
Padahal kita ingin membangun.
Sama sama dulu berjuang untuk KPK.
Sekarang kita katakan.
At the end kita nyerah deh, nggak mau lagi.
Banyak penumpang gelap dan penunggang gelap.
Berdasarkan keterangan saksi di bawah sumpah ini.
Saksi dengan kewenangan yang dilakukan oleh KPK.
Berdasarkan undang-undang dijemput paksa.
Untuk melakukan proses pro justisia pemberkasan.
Dan pencarian kebenaran.
Tapi ternyata tidak dibawa ke KPK.
Dibawa ke Kelapa Gading.
Adik salah satu pemodal yang ingin memenjarakan orang.
Di situ ada penyidik KPK, ada pemodal di situ.
Kurang apa ini?
Kalau bohong silakan, orangnya ada.
Bahkan orangnya sudah melapor ke Bareskrim.
Jadi jangan kita katakan kita ini kerjanya mendiskreditkan lembaga.
Kami sudah bersabar.
Cukup sudah KPK.
Ini sebagian fakta yang muncul yang ada di pansus angket.
Dari IC menjadi terbuka tidak matanya?
Dan kami tidak pernah, Mas Tama ya.
Sesakit apa pun teman-teman kami ditangkap, teman-teman kami apa.
Kami dibuat tidak berdaya dengan mengatakan anggota DPR itu koruptor.
Padahal saya yakin banyak sekali yang bersih-bersih di sana.
Kami tidak pernah ya untuk mengatakan KPK Anda jahat, Anda rusak, Anda enggak.
Tapi sekarang kita terpaksa membuka.
Karena bagi kami kita ini enough, cukup.
Anda sudah tidak fokus ke penegakan hukum.
Tapi melakukan politisasi penegakan hukum.
tidak fokus ke penegakan hukum bahkan sampai ke sana
Politisasi penegakan hukum.
Makanya istilah kriminalisasi kita bingung.
Kok KPK kerap kali mengatakan kriminalisasi? Kenapa?
Ternyata terbiasa mengkriminalisasi orang.
Kita nggak pernah ini.
Baik, baik. Ini ICW harus menjawab ini nih, ICW. Bagaimana?
Menurut anda, Bang Tama?
Pertama harus kita lihat ya.
Apa yang kemudian muncul dalam selama beberapa hari terakhir terkait dengan sidang di Pansus ya.
Pertama kita lihat soal keterangan soal Yulianis.
Jadi kita fokus pada apa yang disampaikan.
Dalam keterangan disampaikan, misalnya terkait dengan uang yang mengalir sudah dibantah oleh banyak pihak.
Bu Elsa sebagai pihak yang kemudian dianggap tempat.
Memfasilitasi sudah bantah.
Pak Adnan Pandu juga sudah bantah.
Dan kemudian juga kita juga lihat bahwa itu kan katanya.
Jadi apa yang dia sampaikan.
Rekamannya kan sudah ada.
Jadi minarsi dan segala macam sudah disampaikan.
Itu kita coba kabar.
Ya, nanti kita lihat soal data yang disampaikan.
Soalnya kan teman-teman ICW kan tidak mengalami langsung, tapi seolah-olah melakukan pembelaan. Itu kan artinya memang
Kita lihat sekarang satu persatu.
Ini sekarang sedang berjalan.
Saya cuma mau lihat.
Ini sekarang ada proses hukum yang sedang berjalan.
Ini jelas semua.
Penerima yang menerima uang?
Saksi yang dipaksa untuk berbohong.
Dibayar 1,4 juta per bulan.
Dan dari KPK.
Dan lima.
300 juta dari salah satu pemodal.
Ini bukti tanda terimanya juga ada.
Jadi kita juga, ini kan enak kalau misal tidak benar tinggal dibantah.
Alur kasnya, arus kasnya juga sudah jelas.
Prestasinya pertama, disuruh mengaku barang bukti.
Kemudian disuruh mengaku mengetahui segala sesuatu.
Supaya lebih detail ini dalam kasus apa?
Ini salah satunya adalah, ini salah satu kasus lah yang ingin kita sampaikan.
Salah satu kasus. Kasus.
Yang sudah selesai.
Yang ada di sini yang barusan kita periksa di pansus. Ya.
Ini hanya sebagian kecil, Mas.
Masih banyak lagi, ya mungkin kita katakan ratusan kasus yang akan kita hadirkan.
Tapi kan kita lihat kalau KPK-nya kooperatif, oke lah kita selesaikan dengan cara baik-baik.
Kami akui kesalahan, kita mau berubah lain hal.
Tapi kalau misalnya masih ngotot juga, kita akan hadirkan kasus-kasus berikutnya.
Persatu ya. Udah dulu. Ya.
Tentu tadi misalnya keterangan Yulianis.
Kan pertanyaannya begini.
Apakah perkara yang berhubungan dengan Wisma Atlet?
Dan Hambalang sudah selesai.
Perusahaan-perusahaan sekarang ada yang namanya penetapan tersangka korporasi.
Jadi DGI ya sebagai perusahaan yang dalam persidangan memberikan uang kepada Grup Permai.
Itu sekarang masuk dalam proses hukum.
Jadi intinya apa?
Apa-apa yang belum selesai di Wisma Atlet itu akan dijawab di sana.
Misalnya, bagaimana posisi Bu Yanis misalnya.
Kemudian saksi, uang yang mengalir, uang yang digunakan.
Semua akan dibahas secara pro justisia.
Jadi misalnya tadi ada uang yang mengalir, uang yang tersisa.
Itu akan dibahas di sana.
Dan ini akan naik prosesnya.
Kalau kita menuntut misalnya KPK tuntaskan perkara perkara.
Ini kan dianggap perkaranya belum selesai.
Ini jalan terus.
Nah, jadi memang dalam pandangan saya.
Apa pun yang disampaikan oleh Bu Yulianis.
Sebetulnya sudah mendapatkan ruang.
Nanti pun dia akan mendapatkan ruang lagi.
Dgi sekarang tersangka dalam kasus korporasi.
Itu kan karena mau dibawa ke pansus.
Agenda Yulianis dihadirkan itu sebulan yang lalu.
Pertanyaannya, penetapan tersangkanya kapan?
Pertama kalinya korporasi ditetapkan sebagai tersangka.
Jadi sudah berjalan perkaranya, kemudian baru masuk.
penetapan sebagai tersangkanya baru minggu ini mas
Tapi kan sudah jalan.
Perkara sudah jalan. Padahal kami mencari kebenaran atas fakta Yulianis ini.
Sudah sebulan yang lalu kita notice.
Kita akan panggil.
Sudah jalan.
Semuanya sebenarnya nggak ada yang berhenti.
Jalan semuanya perkara.
Ini ada namanya mind map korupsi.
Nazaruddin punya proyek itu ada 162 proyek.
Melibatkan angka 5,277 triliun.
Dikatakan KPK hebat.
KPK hanya menyentuh 5 proyek dari 160.
Ternyata dari 5 proyek itu.
Yang menyangkut Nazaruddin langsung hanya satu.
Jumlahnya pun 278 M dari 5,2 T.
Fakta lanjutannya apa?
Ternyata ada kong kali kong.
Objek sita berdasarkan vonis pengadilan 550 M.
Setelah di value nggak sampai 550 M.
Benda sitaan beredar bebas dipergunakan.
Masih perusahaan-perusahaan Nazaruddin.
Justru KPK mengetahui adanya pencucian uang.
Perusahaan itu aset asetnya dialihkan.
Perusahaan itu dipindah namakan.
Bahkan ada aset-aset pun, Di Agun. Nanti Bu Elsa juga menanggapi itu ya, Bu Elsa.
Pencucian uang juga diproses.
Nazarudin juga tersangka karena pencucian uang.
Jadi Anda mencoba menjawab bahwa dugaan-dugaan ini berhenti kemudian dibiarkan itu tidak ada ya? Sebenarnya Jalan semua perkara.
Mas Tama, Misalnya.
Sama tahu nggak fakta? Nazaruddin.
Kita ikuti semua prosesnya.
Satu persatu misalnya kita cek bagaimana kemudian perkara itu bergulir.
Jadi semuanya sebenarnya jalan secara hukum.
Mudahnya sebenarnya kalau mau kontrol, kita kontrol.
yang berikutnya adalah begini
Biar kita selesaikan satu persatu ya.
Kemudian tadi misalnya ada keterangan penyidik yang bermasalah.
Pertanyaannya, apakah pernah penyidik KPK itu diproses secara hukum?
Parman itu difonis 8 tahun.
Dia penyidik KPK.
Bagaimana dengan penyidik yang lain yang sudah kita mintakan nggak pernah diproses?
Artinya sekarang kita lihat.
Julianis bersurat-surat sampai bosan.
Sekarang kita kan cek nih kan.
Dilihat aja prosesnya kan juga jalan.
Kalau kemudian ada yang mengatakan KPK suci, tidak tersentuh.
Nggak ada yang bisa jamin itu.
Ada yang pernah dihukum 8 tahun divonis ke penyidik.
Ada yang kena etik banyak.
Pimpinan juga berapa kali kena komet.
Sering berapa kali kena.
Kemudian juga ada banyak misalnya penyidik yang dipulangkan kembali ke institusi asalnya.
Karena apa? Melanggar etik.
Jadi memang sistem itu sudah ada.
Tapi fakta-fakta yang terang benderang ini kenapa nggak kena komite etik?
Kita kan harus lihat.
Kita kan harus lihat ada banyak hal misalnya dalam proses kan.
Semua katanya kata DPR harus buktinya harus jelas.
Prosesnya harus jelas.
Ini kan semua pasti akan dicoba satu persatu secara.
baik kita break terlebih dahulu ya
Nanti kita akan lanjutkan.
Dan saya akan minta pendapat dari Bu Elsa Sharif.
Terutama terkait pernyataan Julianis yang mengatakan bahwa kenapa KPK sangat mengistimewakan Nazaruddin begitu.
setelah jeda berikut kami akan segera kembali

Kita kembali simak pernyataan Yulianis yang salah satu di antaranya menyebut bahwa heran dengan KPK yang seolah mengistimewakan sosok Nazaruddin.
KPK tidak peduli kesaksian palsu selama KPK itu diuntungkan dengan kesaksian itu.
Tapi KPK akan peduli kesaksian yang dianggap KPK palsu bila merugikan KPK.
Tujuan saya bicara di sini bukan untuk menjelekkan KPK, bukan untuk melemahkan dan bukan untuk menjatuhkan KPK.
Tapi supaya KPK berhenti mengistimewakan Nazaruddin.
Dan tolong perhatikan korban-korban teman-teman saya karena ulah Nazaruddin.
Janganlah orang-orang kecil seperti kami jadi tumbal.
Kalau begini terus, ya kami ini yang menjadi korban.
Tidak layak kami-kami ini dipenjara sampai 14,5 tahun, disuruh bayar denda sampai bermiliar-miliar.
Padahal yang menikmati itu kan Nazaruddin.
Ya, sebagai kuasa hukum yang mendampingi Nazarudin dalam kasus-kasusnya begitu Bu ya, Bu Elsa.
Memang Ibu merasakan juga KPK sangat diistimewakan oleh Nazarudin sangat diistimewakan oleh KPK.
Nggak merasa malah.
Apa yang kita minta juga nggak pernah dijawab ya.
Tapi sebelumnya saya mau klarifikasi dulu.
Nazaruddin bukan kena satu kasus, tapi kena 40 kasus.
Ya, satu kasus Wisma Atlet, 39 kasus di sidang kedua.
Yang satu 6 tahun, yang satu 7 tahun.
Kenapa 7 tahun?
Kita tahu Nazaruddin adalah satu mendapatkan secara undang-undang aturan hukum.
Hambalang terbuka semua.
Dua termasuk ektp.
Dia whistleblower juga di situ?
Ya whistleblower. Perjuangan saya juga tahu.
Saya gimana saya bicara di DPR, didampingi sama Pak Agun apa? Gunanjar.
Dan waktu itu saya udah hopeless, pasti nggak diproses karena.
Ternyata kan jalan.
Jadi kita harus akui dong.
Dan dia di kasus kedua dapat 7 tahun.
Tapi penderitanya istrinya justru nggak tahu apa-apa ya.
Yang kita udah minta menyerahkan diri apa segala rupa.
Cuman karena dengar omongan Yulianis ini.
Dia dihukum 7 tahun loh.
Hartanya diambil semua.
Ada berapa triliun jelas dia.
Yang dikembalikan adalah pembelian.
Saya kan yang teliti.
Pembelian barang-barang yang sebelum dia menjadi DPR.
Itu pun masih ada debatable.
Ini saya masih tulis surat macam-macam nih sama KPK.
Ada yang masih diblokir.
Masih belum dilepas-lepas.
Jadi kalau istimewa gampang dong.
Mau ketemu aja saya udah males lama di KPK.
Mau ketemu aja, mau bicara, pasti nggak diterima.
Jadi kita pakai surat-suratan aja.
Tapi nanti kalau itu.
Anak buah saya langsung jelasin.
Ini barangnya nih, tahunnya, ininya.
Padahal di persidangan udah jelas.
Tapi masih belum dibuka juga.
Jadi semua yang.
Karena malah kan semua yang hasil.
Bukan hasil Permai Group aja.
Yang diperoleh tahun 2000.
Walaupun sebetulnya uang yang kita.
Aliran dananya tidak dari Permai Group.
Ternyata diblokir juga.
Diambil, dirampas negara.
Jadi sebetulnya nggak ada istimewa.
Malah kita juga ada.
Anda apa yang dilakukan Julianis dengan menyebut Nazarudin istimewa KPK?
Kemudian menyerang KPK dan lain sebagainya.
Walaupun saya nggak mau bicara di publik.
Siapa yang meng-arrange dia?
Dari dulu kan begitu.
Meng-arrange dia ini maksudnya meng-arrange
Harus untuk.
Sebetulnya manufaktur ini nggak kasihan-kasihan amat sih ya.
Dan dia juga udah pasrah.
Saya terimalah ini.
Tapi yang paling saya kasihan adalah istri dan anaknya.
Kalau saya tahu persis istri dan anaknya nggak ada.
Terlibat sampai bisa.
Sampai dia, saya minta jemput aja.
Saya sebagai perempuan ya kesian.
Dia harus naik perahu.
Naik boat yang bisa sewaktu-waktu tenggelam.
Dari Kuala Lumpur.
Dari daerah mana itu.
Dengan TKI ilegal.
Dengan segala kerudung-kerudung.
Pergi ke Batam.
Kalau tenggelam gimana?
Jadi menurut Anda ada yang nge-range atau berada di belakang?
Ada kepentingannya. Julianis begitu ya.
Dan kita harus ingat.
Nazarudin dalam persidangan mengatakan.
Siapa yang waktu itu hadir dalam pertemuan pertama di.
Kita lihat di persidangan kan.
Silakan buka aja.
Siapa aja tuh?
Itu yang berada di belakang Julianis?
Nah, ini ada.
Itu ada baiknya juga Ibu Elsa sampaikan ke kita.
Biar jadi juga kita.
Menurut saya ini.
Ini pertanyaannya menarik.
Iya aja saya.
Saya simak, Bung. Ya.
Jadi bahwa disampaikan.
Nazarudin merupakan orang yang diistimewakan.
Kalau melihat dari rentetannya.
Kita ikuti satu persatu kasusnya.
Dia tersangka nggak cuma sekali.
Bahkan puluhan perkara.
Dibebankan kepada dia.
Jadi memang secara hukum pun juga dia menjadi pihak yang diproses.
Nah, kita juga harus lihat.
Kapan Nazarudin sebagai terpidana atau terdakwa?
Kapan dia sebagai JC.
Justice kolaborator.
Setiap sidang iktp.
Itu kita membuat tim, kita ikuti.
Jadi perkara-perkara publik yang itu besar dan penting.
Kita buat tim untuk melakukan pemantauan.
Dalam tuntutan itu disebutkan.
Bahwa Nazarudin merupakan JC.
Kalau JC sudah pasti adalah orang yang mendapatkan.
Ada sisi kooperatif.
Membentengi diri dia sendiri.
atas perbuatan yang dilakukan
itu diatur dalam undang undang menurut anda
Jadi dia menjadi JC.
Jadi kalau kemudian.
Masa JC harus samakan dengan terdakwa misalnya.
Atau JC disamakan dengan orang yang tertangkap tangan.
kita sendiri menyaksikan misalnya
Bagaimana Nazarudin diseret-seret misalnya.
Oleh KPK ditangkap.
Dan lain sebagainya.
itu dilakukan artinya apa
Dalam dia kapasitas sebagai tersangka.
Itu ada porsinya.
Ketika ada perlakuan khusus itu mungkin statusnya satu menjadi.
Mungkin ketika ada perlakuan diminta namanya saksi.
Pasti akan diminta dengan kondisi yang sangat nyaman.
Bagaimana kemudian ketika orang dia akan menanggung beban yang dia tahu nih.
Dia harus dihukum.
Saya rela dihukum.
Saya akui perbuatan.
Kalau saya ada ngambil uang.
Saya kembalikan uangnya.
Itu kan sebenarnya syarat JC.
Jadi JC itu pertama bukan pelaku utama.
Kalau dia melakukan kejahatan.
Dia mengakui perbuatannya.
Ada kerugian negara.
Dikembalikan kerugian negara.
Jadi dia sudah.
Ada sisi kooperatif.
Sama misalnya seperti orang-orang di perkara iktp yang mengembalikan uang.
Katakanlah bukan perlakuan istimewa.
Perlakuan khususnya itu sampai batas bagaimana sih?
Itu kan masih sisi subjektivitas si penyidik.
Karena memang itu menjadi ruang yang apa namanya ketentuan resmi.
Soal JC memang kan itu istilah JC.
Tapi sebetulnya kan itu ada di Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Yang kemudian tadi memang secara aturan sudah pasti akan diperlakukan baik ya.
Bukan soal istimewa atau khusus.
tapi pasti akan diperlakukan baik
karena itu adalah
Misalnya selain Maza Nazarudin dalam iktp ada juga misalnya seperti Damayanti.
Damayanti pun juga sama.
Saya yakin ketika dia menjadi JC.
Dia akan mendapatkan perlakuan yang baik.
Contoh lain misalnya.
Irman sebagai terpidana sendiri.
Dia mengajukan sebagai JC.
Divonis 7 tahun.
Sugiarto divonis 7 tahun.
Dan dalam persidangan dia kooperatif.
Semua saksi disampaikan.
Betul diakui perbuatan.
Tidak ada bantahan-bantahan yang sifatnya mendelegitimasi dan lain sebagainya.
Ini menjadi sesuatu memang yang harus kita ikuti dari awal.
Sehingga kita bisa tahu konteksnya.
Yang Yulianis itu saya baru teringat.
Kan ada acara konfrontir.
Mungkin yang dimaksud Yulianis ini dalam rangka konfrontir itu. Yang diistimewakan maksudnya? Bukan.
Itu mungkin penyidik manggil, dikonfrontir.
Karena keterangan ini berbeda dikonfrontir.
Nazaruddin sama itu. Mungkin itu cerita dia maksudnya seperti itu.

Ya, tadi kita berbicara soalnya dari satu kasus.
Ke kasus yang lain menceritakan tentang kinerja KPK dan tudingan tentang mengistimewakan seorang Nazaruddin dan lain sebagainya. Tapi yang didengar
Dari pansus seperti apa sih Bang Arteria tentang bahwa Nazaruddin ternyata memang istimewa, benar-benar istimewa, diistimewakan oleh KPK? Berdasarkan keterangan Ibu Yulianis atau saksi Yulianis, Nazaruddin itu sangat powerful. Nah, ya. Powerfulnya seperti apa? Dia Mengkontrol semuanya. Keterangan saksi tidak

Menggunakan upaya penegakan hukum yang menurutnya sangat tepat gitu kan. Kalau kita katakan itu adalah politisasi penegakan hukum.
ibu elsa yulianis itu sudah untuk kesekian kalinya meminta dijadikan tersangka
Kolaborator, ya, apakah layak OB, ya, tukang fotokopi, minta-minta nggak dapat-dapat.
karena yang harusnya bertanggung jawab itu adalah saya
Tower Permai itu punya siapa? Diisi sama perusahaan siapa? Begitu ditweet sama si Yulianis, ya baru KPK matikan.
Lampunya. Pindah ke gedung sebelah di Tebet. Itu punya siapa? Itu objek sitaan bukan?
Sawit 2.500 hektar, kok dikembalikan? Mengenai apartemen, kok dikembalikan?
Kembalikan mengenai harta-harta yang lain. Objek sita bisa nggak jadi agunan di bank? Kok pembelian truknya nggak dijadikan sitaan lagi? Ya tolonglah ya. Penasehat hukum juga harus juga terbuka ini. Kasih tahu katanya nggak.
Ada keistimewaan. Kami melihat berdasarkan keterangan di sini ada keistimewaan. Ya, lain hal kalau perspektifnya mengatakan itu. Mudah-mudahan Adinda juga bisa melihat itu. Dan saya akan kasih nih bahan kalau Adinda minta secara resmi biar kita bisa juga melakukan.
Apakah layak BAP begini modelnya? Saya nggak mau diperiksa. Itu kata Yulianis. Itu yang ngomong saya nggak mau diperiksa siapa? Bisa begitu. Yulianis tuh bisa bilang saya nggak mau. Yulianis bisa memaki orang, memaki KPK yang kita semua takut sama KPK, sama dia dimaki, dicela-cela. Oke, baik, baik, iya, ya. Ini BAP di hotel gimana? Ya, tentu. Equality before the law. Ya, tolonglah ini kita.

Kalau pertanyaannya, nggak ada korupsi anggaran. Ada anggota DPR yang balikan uang kok, duit dibalikan. Ya betul, saya dapat uang dari Nazaruddin, saya kembalikan uangnya. DPR ngaku, gitu loh. Jadi intinya begini, ini kan ada oknum-oknum yang harus dibongkar. Tentu tidak boleh kemudian kita generalisir DPR-nya brengsek, tidak. Oh, tidak begitu juga ya, tidak begitu ya. Kita harus lihat kemudian, ini kan di persidangan kelihatan. Jadi kita lihat aja di persidangan. Karena apa? Itu proses pro justisia. Saksinya nggak cuma sekedar satu pihak, tapi ada saksi lain, kuasa.

Pansus juga masih terus bekerja di sana. Tentu saja juga KPK nanti apa namanya juga ditagih kasus-kasusnya masih tetap berjalan ya. Oh, pasti terus. Mas Tama ya, dari pantauan ICW tersebut. Kita akan kontrol Terima kasih Bu Elsa, terima kasih Bang Tama dan juga Bang Arteria telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.